Suasana haru terjadi saat Menteri Sosial Tri Rismaharini memberi santunan kepada keluarga korban Kanjuruhan Malang pada Sabtu siang.
Bantuan diberikan kepada keluarga korban di Pendopo Kecamatan Purwosari, Kabupaten Pasuruan.
Santunan dari Kementerian Sosial ini diberikan kepada 16 orang ahli waris korban meninggal dunia. Oh, ada temennya ya.
Korban meninggal mendapatkan bantuan senilai 15 juta rupiah, tiga warga yang luka berat mendapatkan 5 juta rupiah.
Sementara 4 warga yang luka ringan mendapatkan 2,5 juta rupiah.
Menurut Tri Rismaharini, ada kriteria khusus bagi keluarga korban yang berhak menerima santunan.
Selain menerima bantuan uang, Kemensos juga melakukan sesi konseling psikologis untuk mengurangi trauma bagi korban dan keluarga.
Ada kriteria untuk menerima bansos.
Kalau tadi ibu itu memang dia punya anak yatim, itu bisa saya masukkan, tapi ada kriterianya yang saya nggak bisa paksakan. Karena kan nanti kalau
tapi ada kriterianya yang saya nggak bisa paksakan
karena kan nanti kalau
Ya, ada.
Kriterianya.
Tapi kalau anak yatim memang ada kami, gitu ya.